Presiden Joko Widodo menaiki perahu sederhana untuk menyeberangi sungai dan akhirnya menyapa masyarakat.
Hal itu ia lakukan di sela-sela kunjungan kerja di Kabupaten Cilacap, Jawa Tengah pada Kamis pagi.
Melalui video yang diunggah di akun resmi Sekretariat Presiden, Presiden Jokowi terlihat menaiki perahu agar dapat menyapa masyarakat.
Video berdurasi 46 detik tersebut memperlihatkan 6 orang berada dalam perahu.
Selain Presiden Jokowi, 5 penumpang lainnya masing-masing adalah satu tim fotografer Istana Kepresidenan, Anan Nur Rohman, Komandan Grup A Paspampres, dan 3 nelayan yang mengemudikan perahu dengan cara didayung.
Dari informasi yang dirilis pihak Biro Pers, Media dan Informasi Sekretariat Presiden, Presiden Jokowi datang ke Desa Tritih Kulon, Kecamatan Cilacap Utara, Kabupaten Cilacap untuk menanam pohon mangrove bersama rakyat pada Kamis siang.